Coffee City. Kenapa, sayang? Oh, Papa lagi sama Mama di sana. Iya, ada Mama kok di sini. Kenapa?
Ah, nggak apa-apa, Pak. Ini Pak, ini kita lagi ada di jalan. Kita mau main.
Ke sana ah. Mau ketemu sama papa sama mama, kangen. Ya udah, Papa tunggu ya. Iya, Pak.
Sebentar lagi nyampe kok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi.
Ma, tadi Andin barusan telepon. Andin sama Al mau ke sini. Udah.
Ada apa ya? Nggak ada apa-apa sih. Mungkin mereka kangen aja kali. Sebetulnya Papa senang kalau anak-anak sering main ke sini.
Ngopi di sini, ngumpul bareng.
saya dapat nomor kalian ini nomor anda khususnya dari pasurnya

Band itu, Pak. Ya bisa, bisa. Buat apa, No? Ya mau nanya-nanya aja, Pak. Kamu ada acara di kantor kamu, No? Kalau saran Papa.
Lebih baik kamu gak usah berhubungan dengan mereka lah. Memangnya.
Masalah apa, Pak? Kemarin Papa dikasih.
Kasih tahu sama mereka. Mereka nggak mau lagi ngeband di sini. Kok gitu, Pak? Bener-bener kaget nih dengar beritanya, Pak. Emangnya
Apa, Pak? Di sini nggak ada masalah sama mereka.
Tahu dan baru dengar kalau Andin adalah.
Kaget sih, Papa.
Tahu dari mana soal ini? Jadi.
Teman-teman bandnya Roy baru tahu.
Gini, yang jelas Papa.
Tersinggung dengan sikap.
Mereka. Buat Papa ini nggak profesional. Jadi gitu, Pak. Aku juga nggak bisa ngomong apa-apa nih, Pak. Iya, Papa juga. Tapi

Mereka, nanti Papa akan kirim nomor salah satu personel.
Mereka ya. Namanya.
Iwan. Iya Pak, kalau gitu. Makasih ya Pak. Ditunggu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Sama siapa? Ini ada klien.
Nelfon.
Kemarin manggung di sini. Untuk apa? Ada keperluan di kantornya.
Kali mau bikin acara. Ada apa ya Nino?
Kalau aku terus-terusan bantu dia, ini nggak akan ada habisnya. Kontaknya sudah dikirim.
Papa Surya. Sebaiknya aku nyalain biar pembicaraannya nggak kedengaran dari luar.
Gue gak nyangka bisa ketemu abang.
Ya, Pak Nino? Begini.
Nih. Iya, soalnya saya ingin bicara langsung dengan Daniel tersebut. Apa
Apa suara airnya kenceng banget sih? Jadi nggak jelas.
Disembunyiin sama Nino. Aku berangkat ya. Sayang. Hati-hati, sayang. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sayang. Ma. Sayang. Ayo duduk duduk sini.
Tapi mama kok kelihatannya kayak pucet deh.
Mama kelihatan pucat.
Mama udah pergi dari pagi tadi soalnya.
Mungkin makeup mama udah luntur.
Mungkin mama harus touch up lagi aja biar kelihatan fresh.
Takutnya nanti dikira orang sakit lagi kan.
Mama udah pergi dari pagi tadi soalnya. Mungkin makeup mama udah luntur.
Mungkin kali ya, Ma, ya. Lipstick ya sih, Ma. Mungkin Mama harus touch up lagi aja biar kelihatan fresh.
Pucat banget, takutnya nanti dikira orang sakit lagi kan.
Ketemu di mana, sayang?
Tuh, Ma.
Ini lipstick siapa? Kenapa ada di sini?
Nah, kalau gitu kan bagus, Ma.
Cantik lipstiknya. Eh, tapi kalau boleh tahu lipstiknya mereknya apa, Ma?
Tumben Andin nanyain merek lipstick segala.
Merek yang mama biasa pakai, Chanela nomor 28.
Kalau Elsa sama juga ya lipstick itu. Saya.
Lipstick ini bagus-bagus sih.
Kayaknya sih Elsa pakai merek yang sama seperti Mama.
Tapi warnanya sama juga, Ma?
Oh, kayaknya kalau warna beda ya, karena kan Elsa lebih seneng yang warnanya lebih keunguan gitu kan.
Coba nanti aku beli deh. Nanti aku tanya sama Elsa ya.
Sih, Pak?
Minumnya mana? Ah, ini dia.
nah ini dia
Makasih ya.
Sebentar lagi sampai Sparrow Cafe.
Gue harus tahu Nino mau ngapain. Dia ke mana dan mau ketemu sama siapa.
Pak, jalannya agak cepetan ya, Pak. Jangan sampai ketinggalan. Tapi jangan terlalu deket juga.
Tante. Ya.
Tante ngapain ngelamun di sini?
Michi, Tante mau tanya sesuatu ke kamu.
Dan tante harap kamu jujur ya sama tante.
Tante kalau mau nanya, tanya aja Tante.
Apa benar Al menikahi Andin karena dendam?
Karena Andin adalah terpidana kasus Roy.
Kalau soal itu aku nggak banyak tahu sih, Tante.
Karena Al sendiri pun gak pernah curhat apa apa sama aku.
Terus kenapa Angga bisa bilang seperti itu ya?
Ya mungkin Al lebih nyaman cerita ke Angga daripada sama aku.
Tapi dulu, Al, aku nih kenal kamu udah lama banget loh.
Al yang aku kenal itu Al jago taekwondo.
Ban hitam lagi.
Aku pernah kok lihat kamu ngelawan lima orang dan kamu tuh menang.
Masa ngelawan dua perampok aja kamu bisa sampai ketusuk kayak gini?
Kamu pasti sampai luka kayak gini karena kamu itu ngelindungin istri kamu.
Saya nggak cinta sama dia, Michelle.
Tapi dulu kenapa?
Dulu Al pernah bilang sama aku kalau dia itu gak cinta sama Andin, Tante.
karena dia juga suka
Andin dengar itu.
Lalu dia pergi dan dia nangis.
Mungkin benar, Tante.
Al itu menikahi Andin itu karena dendam.
Tapi semuanya berubah.
Seiring dengan Al tahu bahwa Andin itu bukan pelaku pembunuhan itu.
Dan seiring dengan
Perasaan Al ke Andin.
Tante Rosa mau ke mana ya? Mama kamu gimana? Udah ketemu tukang ojeknya, Pak Sumarno? Sudah, Pak. Sumarno sudah.
Kalau memang pada saat itu Andin sedang.
Mengambil makanan yang diantar Sumarno.
Pak, untuk mencerna semuanya. Karena masa
Masalah ini kan rumit. Pasti mama nggak.
Papa percaya mama kamu itu punya hati yang.
Amin, Pak. Pak, kayaknya aku sama Mas Al nggak bisa lama-lama. Ya kan, Sayang? Iya, Pak.
Kami pamit dulu ya. Makasih ya, Nak. Udah mampir. Hati-hati ya, sayang. Makasih ya, Ma. Iya, hati-hati ya. Ya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Al dan Andi.
Deh. Rasanya merinding.

dan sudah bersaksi ke mama
Jalan.
Kayak.
Ada yang ngikutin aku.
Siapa itu?
pak terus gimana
Aku
untuk mencerna semuanya
karena masalah ini kan rumit
pasti mama gak akan mudah
Aku
Gak ada.
Aku aja ya. Hampir aja.
Ketahuan Nino. Malam semuanya. Malam, Pak. Saya El Nino Prasetya. Saya Iwan. Saya Daniel. Saya coba. Dodi, Pak. Bapak yang nelpon saya tadi ya? Betul, saya yang telepon.
Personil Unicorn Band yang semalam.
Ya udah, kalau gitu gue duluan ya. Oke. Mari.
Pak yang tadi jogging sama Elsa.
Betul. Saya.
Pertama, terima kasih kalian sudah meluangkan.
Waktu. Sebenarnya tujuan saya.
Tolong topi.
Sama Nino. Sial, ngerusak rencana.
Satpam. Enggak. Saya mau langsung balik aja. Mari. Yap.
Ngapain ya Nino di dalam? Ngomongin apa ya? Jangan-jangan.
Curiga karena liat gue ngobrol sama Daniel pas jogging.
Makanya dia nemuin Daniel diam-diam. Aduh, gimana ini? Gimana kalau
Sampai Daniel bilang sama Nino, dia lihat gue keluar sama Roy dari.
Cabana Night. Ini putri jelitanya Miss Kiki mau masak apa? Aku mau bikin jus anggur. Oh, jus anggur. Mana coba anggurnya mana? Pasti buatan Rena gemoy, jusnya enak banget. Ya dah. Aduh, aduh, aduh. Miss Kiki boleh dibikinin dua gelas jus anggur? Oke deh. Oke. Ini gelasnya ya, Bu. Oh iya. Kiki. Ya, Bu. Saya

Apa Kiki bikin salah? Ya Allah, Kiki jadi takut. Bu Bos kok serius?

Kenapa nggak di sini aja, Oma? Kan Miss Kiki lagi main.
Sama aku. Sayang, sebentar aja ya. Oma mau bicara sama Miss Kiki.
Kamu di sini dulu main sama Ancus, oke? Oke. Ayo, bikin lagi. Ayo, ayo. Tutup pintunya.

Kamu ada di sini kan? Waktu awal pernikahan Al sama Andin. Iya, Bu.
Tanya, seperti apa pernikahan Al dan Andin?

Apa kalau Kiki jujur cerita yang sebenarnya, nanti Mas Al.
Marah piye? Tapi kalau Kiki bohong, Bu Rosa pasti marah juga. Piye?
Ya Allah. Kiki. Kamu bicara terus terang sama
Saya bicara yang jujur dan kamu.
Tahu kan, saya tidak suka dibohongi. Iya, Bu.